Apaan tuh, Det? Lo lamar dia, terus lo nikah, terus lo nyari kontrakan, beres dah. Ya kan, Bro? Betul itu, Man. Pasti SMS-an sama cewek.
Ada deh, Mas Pur mau tahu aja.
Memang kenapa kalau ngasih tahu?
Kasih tahu dong.
Emang kenapa kalau saya kagak mau ngasih tahu?
Tis, kamu tunggu dulu di sini ya.
Eh, Pak Odi, ada apa ya, Pak?
Pak Hajinya ada?
Babe pergi sama Babe Naim.
Oh, ke mana ya? Mancing?
Bukan, ke Tanah Abang katanya.
Mau beli sarung sama peci.
Ya udah tuh saya pamit dulu.
Hajinya pergi sama Babe ke Tanah Abang.
Bapak antar ke warung Sodik aja.
Berangkat.
Kat. Rod.
bapak ada pacemaksin yang banyak

Kesehatan kita berdua.
Elah, bilang aja lo iri.
Ongkos.
bokudot pun bebekan
Mau ke minimarket, berapa?
Lima ribu aja deh.
Mbak, 10.000 itu untuk jarak deket.
Bukan yang di sana, tapi yang di sana.
Kenapa tadi nggak bilang?
Kenapa tadi nggak nanya?
Kirain udah tahu.
Lu dari mana aja sih?
Gak tahu, Mak.
Bukan baju lo?
Emangnya bukan baju emak?
Lah, emak kagak tahu.
Makanya mak nanya sama lo nih baju siapa.
Pak, nanti langsung jalan ya.
Kopi apa teh manis, Ji?
Teh manis aja, Pak Ji.
Kenapa lu deh?
Ulu ulu Pak Haji.
Haji Murod sama Babeh.
Pergi ke Tanah Abang.
Nggak ngajak-ngajak saya.
Naim memang orangnya begitu.
Kalau gua kagak bisa akur sama dia.
Kalau si Murad sih ikut.
Emang kagak punya pendirian.
Lo kenapa lagi sih, Man?
Gue lagi pusing, Det.
Kayaknya gue susah banget.
Kalau mau ketemu si Tini.
Wan, kalau mau ketemu Tini mah gampang.
Situ datengin aja rumah majikannya.
Tapi nggak seru, Ndro.
Kalau tiap hari terus terusan ketemu depan rumah.
Lo ajak jalan dong.
Itu dia masalahnya, Det.
Si Tini nggak berani.
Kalau minta izin pergi-pergi.
Cuma satu jalan keluarnya.
Apaan tuh, Det?
Lo lamar dia.
Terus lo nyari kontrakan.
Ya kan, Bro?
Kenapa tuh sampai musuhan begitu sama Babeh?
Waktu ada calon pemilihan RW.
Gue milih calon lain.
Dia marah sama gua.
Atuh bukannya milih Babeh, Ji.
Si Naim mana ada potongannya jadi ketua RW.
Udah genit lagi.
Dia suka ngerusak sewa kontrakan rumah.
Kalau ada cewek cakep aja ngontrak.
Bikin kesel kagak tuh?
Bekas pos ronda.
Ini tanah-tanah gua.
Kan udah kagak dipakai.
Kalau saya masalahnya.
Kok situ tahu, Det?
Saya kan belum cerita.
Gue bukannya tahu.
Tapi gue nebak.
Soalnya gue tahu kan.
Kalau lo punya masalah.
Masalah bini lo.
Pengen daftar ikut senam zumba.
Udah lu turutin.
Masalah senam jumbanya belum selesai.
Terus apaan lagi?
Dia minta dibelikan baju senam zumba.
Kayak yang dipakai ibu-ibu lain.
Lu jangan keliwat lengket sama Naim.
Saya mah sama siapa aja pengen baik.
Sama Pak Haji pengen baik.
Sama Babeh pengen baik.
Begitu, Pak Haji.
Neng tadi naik ojek ke mana?
Diomelin bosnya kali.
Lagian bukan kerja.
Udah, telepon balik.
Bukan dimarahin bosnya.
Pulsa gua habis.
Gue beli pulsa dulu ya.
Beli pulsa yang banyak.
Apaan tuh, Din?
Baju bekas, Pak Haji.
Baju bekas buat apaan?
Saya kagak tahu.
Nya nyuruh antar ke kelurahan.
Tahan.
baju apaan tuh
Apaan tuh?
Ulu.
sewaktu masih hidup
saya sudah berusaha untuk mengucapkan terima kasih kepada pak haji
Ini teh dikasih Abah.